Sebuah restoran di kawasan Merican Baru, Sleman, Yogyakarta.
Punya menu aneka olahan domba.
Domba yang digunakan berasal dari peternakan milik sendiri.
Di peternakan milik Adam Ayodhya ini,
Ada lebih dari 600 ekor domba.
Pria 23 tahun tersebut mulai beternak domba 3 tahun lalu.
Di lahan seluas 2.500 meter.
Menurut Adam, merawat domba cukup mudah.
Ia hanya perlu menjaga kebersihan kandang.
Dan memberi makan secara teratur sehari tiga kali.
Dalam sebulan, 10 hingga 15 ekor disembelih.
Untuk diolah menjadi aneka kuliner domba.
Mempunyai planning untuk membuka bisnis dari hulu sampai ke hilir.
Berhubung peternakan kami itu adalah pembibitan jenis domba pedaging.
Maka kami bisa dibilang berinovasi.
Berinovasi untuk membuka usaha kuliner.
Resto ini memiliki beberapa olahan domba.
Salah satunya doper kari.
Proses memasaknya cukup cepat.
Hanya menggunakan beberapa jenis rempah rempah dan bumbu kari.
Ada juga smoke dorper salad yang pembuatannya lebih simpel.
Daging domba yang telah dipanggang selama 5 menit.
Diracik bersama aneka sayuran dan diberi salad dressing. Walaupun.
Domba terkenal dengan baunya yang kurang sedap. Namun ketika sudah diolah, taste-nya itu karinya dapat, dagingnya juga empuk, dan
mound sebabni seperti yang terjadi ke awalkalu

Masih dari Yogyakarta, warung makan yang terletak di Jalan Kapten Haryadi, Ngaglik, Sleman ini.
Menyajikan beragam olahan lele.
Ikan lele yang digunakan adalah hasil dari kolam milik sendiri.
Sejak 2022, Nanang membudidayakan ikan lele dengan sistem bioflok.
Kini terdapat 216 kolam dan panen dilakukan seminggu sekali.
Hasil panen mencapai 12 ton.
Lele segar dijual Rp20.000 per kilogram.
Sementara yang diolah menjadi hidangan di warung rata rata 500 kg per bulan.
Nantinya lele ini akan melalui proses penyortiran yang akan dikirim ke resto.
Untuk diolah menjadi beragam menu masakan.
Di warung inilah lele hasil budidaya diolah.
Pengelola punya 35 jenis hidangan lele.
Di antaranya mangut lele, lele oseng brambang, dan sate lilit lele.
Salah satu hidangan andalan adalah lele oseng brambang.
Lele yang telah digoreng diguyur dengan bumbu rempah-rempah yang telah ditumis.
Ada juga mangut lele yang dihidangkan dalam batok kelapa.
Harga makanan yang ditawarkan warung ini cukup terjangkau.
Mulai Rp13.000 sampai Rp17.000.
Tentunya kalau ngambil dari tambak sendiri.
Kualitasnya pun juga terjamin.
Jadi aku nggak takut untuk makan di sini.
Dalam sehari, warung makan serba lele ini bisa menghabiskan 40 kg lele atau setara 150 porsi.
Kita ingin membuat konsep yang berbeda dari yang lain.
Untuk lelenya kita ternak dan olah sendiri.
Selain itu kualitas dari lele tersebut sudah terjamin.
Bagaimana? Apakah Anda tertarik dengan konsep seperti usaha lele dan domba tadi?
Daerah Istimewa Yogyakarta.